Sekarang guru di mana?
Jaka Tarub baik-baik saja.
Kenapa kau tergesa-gesa sekali, saudaraku?
Bertugas dengan guru.
Itu adalah keahlian Nawangsi.
Sekarang kamu boleh pergi.
Kita sudah tiba.
Cahayu silakan masuk.
Bagaimana perasaanmu setelah bertemu dengan Raden Fusena?
Di sini bukan tempat sampah seperti di pasar.
Apa pun yang berhubungan dengan perdaganganmu.
Harus melalui aku.
Jeng Ayu baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Buatkan aku laporan seluruh barang daganganmu.
Setelah itu, serahkan padaku.
Jangan sampai Gendis terlibat dalam masalah ini.
Aku merasakan akan ada bahaya.
Turunlah ke dunia manusia.
Jemputlah Nawangsari.
Sendiko dawuh, Kanjeng Ratu.
Bila ia tidak ingin untuk pergi ke Keraton Segoro Kidul.
Bahwa ini tentang suaminya.
Apa yang terjadi di sini?
Ini.
Apa sangat berantakan sekali.
Kenapa kamu pergi lagi, Kang?
Aku harap kamu baik-baik saja.
Jadi, bagaimana kabarmu dan guru?
Jaka Tarub baik-baik saja.
Sayangnya kami gagal melebur keempat pusaka itu.
Pusaka Popot Bongso itu telah direbut.
Ya, itu adalah hasil dari peleburan keempat pusaka.
Seperti yang kami ceritakan padamu.
hanya itu pak
Hanya pusaka itu yang bisa melukai Romo.
Kenapa bisa sampai direbut?
Dan siapa yang merebutnya?
Pusaka itu tidak sengaja direbut.
Karena kecerobohan kami.
Yang tidak tahu menahu.
Kalau ada siluman yang sedang mendekam di sana.
Sekarang guru di mana?
Jaka Tarub baik-baik saja.
Kenapa kau tergesa-gesa sekali, saudaraku?
Apakah guru masih bisa menerimaku?
Setelah sekian lama aku pergi tanpa kabar.
Kalau dia tahu.
Nawangsi tinggal bersamaku.
Aku sudah dengar.
Raden bertemu dengan Anandia di pasar Waringin Pitu.
Bagaimana Raden? Raden terkejut.
Karena dia sangat mirip dengan Elsa.
Apa dia yang kamu maksud?
Yang mirip dengan Nawangsi di hari pertunangan kita.
Raden sudah bertemu dengannya dari dulu.
Raden sudah mengenalnya dari dulu.
Jadi Raden memanfaatkan aku sebagai kepala perdagangan.
Untuk membawa dia ke sisimu.
Bisa.
Bisa-bisanya kamu seperti itu.
Apa kamu ingin menjadikan Anandya sebagai Nawangsi?
Apa kamu pernah berpikir?
Mungkin saja dia adalah Nawangsi.
Apakah.
nawangsi sudah meninggal
jika dia masih hidup
kita harus mencarinya bu
adalah jemput tangannya
kayaknyafully atau a
Kang Bagus di mana ya sekarang?
Dari Segoro Kidul.
Bukankah sudah pernah kukatakan kepada Yunda?
Kalau aku tidak akan pernah mundur.
Dari jalan yang sudah kutempuh ini.
Ini soal bagus Dewi Nawangsari.
Apa yang terjadi dengan Bagus?
Tenangkan dirimu, Dewi Nawangsari.
Jangan main-main denganku.
Cepat katakan apa yang terjadi dengan Bagus.
Sebaiknya Dewi Nawangsari.
Segera ikut saya menuju Keraton Segoro Kidul.
Kenapa tidak kau katakan sekarang saja? Hah?
Ini perintah langsung dari Kanjeng Ratu.
Baiklah, cepat bawa aku.

Aku akui, kemampuanmu memang di atas rata-rata. Tapi kamu tidak tahu sedang berhadapan dengan siapa. Lebih baik kamu menyerah. Haram hukumnya aku untuk menyerah denganmu. Tentu aku tahu siapa kamu. Kamu adalah buronan legendaris yang susah untuk ditangkap.